Garuda saat ini sudah mendapatkan masukan dari para kreditur.
Dan sedang dalam negosiasi atas proposal pendamaian yang telah disampaikan.
Menteri BUMN Erick Thohir menyatakan dalam proposal.
19%. Empat lessor disebut telah sepakat merestrukturisasi utang.
Sementara 35 lessors lainnya masih dalam negosiasi.
Erick mengklaim para lessor memberikan sentimen positif terkait proses restrukturisasi utang.
Proses diharapkan rampung paling lambat 21 Maret 2022. Ya gini, namanya kita juga usaha, tetapi yang 4 lessor ini kan, jadi gini, dari 35 lessor itu, kalau kita bisa dapat 7 lessor yang besar itu udah lebih dari 50%. Nah, 4 lessor ini yang besar.
Jadi kalau kita dapat tiga lagi, itu akan mayoritas. Jadi yang jumlahnya banyak, yang kecil-kecil itu yang lessor kecil-kecil.
Sementara Direktur Utama Garuda Indonesia Irfan Setiaputra.
Mempercayakan proses hukum dugaan korupsi pengadaan pesawat ATR 72.
Yang diusut Kejaksaan Agung.
Soal kerugian sedang lagi di tahapan saat ini, tahapan penyidikan.
Mestinya nanti pihak yang berwenang dalam ini Kejaksaan Agung.
Di dalam proses hukum akan menyampaikan secara formal.
Terlalu dini dan terlalu tidak tepat bahwa kami yang menyampaikan itu.
Direktur Utama Garuda Indonesia mendukung penyidikan yang berlangsung.
Karena merupakan bagian dari komitmen Menteri Erick Thohir.
Untuk bersih-bersih di tubuh pelat merah.
Tim Liputan CNN Indonesia.